Semifinal Indonesia Masters 2020 hanya menggugurkan satu wakil Indonesia dari lima wakil yang lolos.
Muhammad Fajar dan Rian Ardianto dihentikan oleh pasangan seniornya Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan dengan pertandingan rubber set.
Satu-satunya wakil tunggal putra Indonesia, Anthony Sinisuka Ginting, sukses menumbangkan wakil Denmark, Victor Axelsen.
Kejar mengejar angka sudah terjadi sejak awal pertandingan dan Ginting berhasil mengamankan poin 22-20 pada game pertama.
Unggul pada game pertama membuat Ginting kian percaya diri memasuki game kedua.
Hasilnya, Ginting mampu merebut game kedua dengan kedudukan 21-11 dan membuat ia memastikan lolos ke final.
Pada laga puncak, pemain 23 tahun itu akan berjumpa juara bertahan, Anders Antonsen.
Ganda putri Indonesia, Greysia Polii dan Apriyani Rahayu juga berhasil melangkah ke partai final.
Greysia Apriani lolos ke partai puncak dengan mengalahkan pasangan Korea Selatan Kim So-young dan Kong Hee-yong.
lewat pertandingan dua game greysia apriyani menang dua puluh satu sembilan belas dan dua puluh satu lima belas
Kita hanya memikirkan apa yang menjadi performance-nya kita pada saat ini dari evaluasi.
Tahun lalu gimana caranya, Ko Didi juga, Mas Evit, semuanya bagian pelatih bilang ke kita bahwa performance kita yang harus ditingkatin, bukan hasil.
Jadi sadar, sadar, sadar, sangat, sangat sadar, sadar, apalagi mau menjelang Olimpiade.
Jadi itu yang performance-nya itu yang lebih ditingkatkan.
Hasil, resultnya apa, ya itu udah bonus aja dari Tuhan.
Indonesia pun sudah menciptakan satu gelar juara setelah pada nomor ganda putra.
Final ganda putra kembali mengulang final Indonesia Masters tahun lalu saat Marcus Gideon Kevin Sanjaya kembali bersua dengan Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Minions lolos ke final dengan mengalahkan pasangan Malaysia Aaron Chia Soh Wooi Yik 21-15 dan 21.
Sedangkan Ahsan Hendra harus menyingkirkan ganda putra Indonesia lainnya, Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto.
The Daddies menang rubber game 21-12, 18-21, dan 21.
Tim Liputan CNN Indonesia.